Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta ini mengungkapkan bahwa ada 1.700 mobil mewah yang menunggak pajak.
Total tunggakan itu mencapai 400 miliar rupiah dan di antara penunggak pajak itu adalah kalangan artis papan atas.
Seperti tadi Raffi Ahmad, kemudian ada pengacara kondang, sampai juga pelawak.
Kami akan ajak Anda untuk melihat siapa saja public figure penunggak pajak berdasarkan data dari Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta.
Yang pertama, ini wajah yang pastinya akan Anda sering lihat di layar kaca.
Cuman saat ini mereka menghiasi layar kaca dengan status yang agak kurang sedap begitu ya, sebagai penunggak pajak.
Yang pertama adalah Raffi Ahmad, ini yang santer diperbincangkan, disorot oleh masyarakat.
Raffi ini dikenal sebagai kolektor sejumlah mobil mewah.
Berdasarkan catatan Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta,
Ia masih menunggak pajak beberapa kendaraan, termasuk kendaraan mewahnya.
Ini ada seperti Ducati Hypermotard yang dibeli pada tahun 2012.
Kemudian ada Ducati Superbike yang dibeli pada tahun yang sama.
Lalu tidak hanya itu, ada kendaraan atas nama sang istri.
Nagita juga tidak luput dari catatan penunggak pajak seperti Toyota.
Alphard, kemudian Maserati, dan Gran Turismo.
Nah, tapi Raffi ini tidak sendiri karena selain Raffi ada temannya.
Pembawa acara hiburan Angling Gading alias Gading Marten.
Yang juga memiliki sejumlah kendaraan mewah yang belum dibayar pajaknya.
Ini masih menunggak pajak juga. Di antaranya ada Jeep Wrangler jatuh tempo bulan Juni 2000.
Sudah setahun. Kemudian ada Toyota Alphard yang jatuh tempo Juni
Lalu ada Piaggio yang jatuh tempo sejak Mei 2000.
Lalu siapa lagi si penunggak pajak? Ini ada pesulap dan juga presenter terkenal.
Deddy Corbuzier ini disebut-sebut memiliki tunggakan pajak.
Yaitu Toyota Vellfire yang jatuh tempo sejak
Jadi kurang lebih ada 3 tahun sudah menunggak pajak.
Selanjutnya kita akan lihat ada artis.
Anjasmara. Ini ada beberapa kendaraan yang sudah melewati tanggal jatuh tempo pembayaran pajak kendaraannya.
Ada Toyota Fortuner jatuh tempo Juli 2017.
Kemudian ada Kijang Innova jatuh tempo Februari 2016.
Isuzu Panther yang jatuh tempo Juni 2000.
Dan juga ada Kijang Innova.
Ini ada dua Kijang Innova yang tertunggak pajaknya.
Selain Anjasmara, kita akan lihat ada pelawak terkenal.
Tukul Arwana ternyata memiliki tunggakan pajak kendaraan.
Walaupun kendaraan tersebut hanya berupa sepeda motor Honda GL 125K.
Yang jatuh tempo pada bulan Oktober tahun lalu.
Tetap saja ya, namanya juga penunggak pajak.
Lalu selanjutnya ada Roro Fitria.
Ini artis sekaligus model yang tercatat memiliki mobil Super Porsche Boxster.
Tapi sayang, berdasarkan catatan dari Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta,
Roro menunggak pajak kendaraannya sejak Februari 2020.
Yang cantik-cantik selanjutnya adalah ada Bella Sophie.
Yang juga selalu tampil glamor.
Ini ternyata memiliki tunggakan pajak kendaraan berupa mobil Toyota Vellfire.
Dan juga Ferrari.
Bahkan plat mobil super Ferrari-nya ini tidak terdaftar.
Selanjutnya kita akan lihat ada pentolan Republik Cinta.
Manajemen Ahmad Dhani ternyata juga memiliki sejumlah kendaraan yang menunggak pembayaran pajaknya.
Antara lain adalah mobil merek Mitsubishi.
Kemudian ini ada Honda Jazz, lalu juga ada Chrysler.
Dan juga ada dua Chryslernya.
Ini jatuh tempo bervariasi.
Bahkan ada yang jatuh tempo pada tahun 2000.
Masih belum juga dibayar pajaknya.
Selanjutnya kita akan lihat.
Selain artis dan juga pelawak.
Ternyata ada nama pengacara kondang.
Yang turut menambah daftar panjang publik figur yang diduga menunggak pajak.
Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta menyebut.
Ada kendaraan Rolls Royce Phantom.
Dan Toyota Alphardnya yang belum dibayar pajak tahunannya.
Selain Hotman Paris,
Ada lagi pengacara kondang yang ternyata.
Menyandang status penunggak pajak.
Hotman Paris Hutapea memiliki dua kendaraan yang tercatat menunggak pajak.
Di antaranya adalah Ferrari California dan juga Lamborghini Gallardo.
Ini Ferrari tertunggak pajaknya sejak Maret 2000.
Lalu Lamborghini sejak Juni 2015, sudah 2 tahun.
Nah, Kepala Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta
Memberi somasi kepada seluruh penunggak pajak ini.
Untuk melunasinya hingga akhir Agustus 2017.
Agustus 2017 tepatnya.
Masih ada waktu untuk pemutihan pajak.
Jika tidak dilunasi,
Maka awal September pihaknya akan mulai mendatangi satu persatu rumah.
Dan meminta melunasinya di rumah sang pemilik.
Nah, jika tidak juga dilunasi,
Para penunggak pajak ini jangan main-main.
Dan kalau juga tidak mempan,
Kendaraan disita untuk kemudian dilelang.
Sayang sekali ya mobil-mobil bagus ini kemudian harus disita.
Dan juga dilelang karena tertunggak pajaknya.
Memang para artis kemudian juga pengacara kondang ini.
Hanya sebagian kecil dari banyak pihak yang menunggak pajak.
Namun mau tidak mau para pesohor akan lebih mendapat.
Banyak sorotan dari masyarakat.
Mungkin bisa jadi salah satu solusi agar mereka taat pajak.
Adalah mengangkat mereka menjadi duta pajak.